Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan, Saudara, menyegel SPBU di res area kilometer 42 Tol Jakarta Cikampek.
Karena terbukti memanipulasi alat pengisian BBM.
Menurut Mendag, konsumen dirugikan hingga 2 miliar rupiah per tahun.
Dari 8 dispenser pengisian BBM di SPBU, menurut Mendag ada 3 yang menggunakan alat untuk mencurangi konsumen.
Bisa mempengaruhi hitungan. Ya, misalnya angkanya 20, tapi biasanya keluar 12.
Menurut Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan, kecurangan terjadi di SPBU seandainya konsumen membeli BBM 40 liter.
Maka jumlah yang terisi sebenarnya hanya 30 liter.
Atau jika konsumen membeli BBM seharga Rp20.000, maka BBM sebenarnya yang terisi hanya senilai Rp15.000.